Puluhan warga yang tergabung dalam Aliansi Anak Bangsa Cinta Kedamaian.
Menggelar aksi unjuk rasa di depan Mapolda Metro Jaya Senin siang.
Mereka menuntut kepolisian menangkap Rizik Sihab.
Dari mobil komando, orator mendesak Polda Metro Jaya.
Untuk tidak ragu bertindak tegas kepada Rizik Sihab.
Yang diduga telah melanggar aturan protokol kesehatan.
Sejumlah aparat kepolisian terlihat menjaga demonstrasi tersebut.
Arus lalu lintas di Jalan Jenderal Sudirman tersendat.
Akibat adanya aksi unjuk rasa ini.
Sementara pada Senin siang, Jalan Petamburan 3 Jakarta Pusat.
Dijaga ketat Laskar Front Pembela Islam dan sejumlah pemuda lainnya.
Sejumlah media masih menunggu keterangan dari pihak FPI.
Sementara di Jalan KS Tubun sendiri,
Arus lalu lintas berjalan normal tanpa penjagaan kepolisian.